Dengernya, udah tahu lagi belajar. Siti, Bapak udah tahan-tahan gak kuat, Mak. Ini Bapak gatel sekali. Makanya jaga kesehatan, jangan.
Makanya kalau cari kerja itu yang kantoran.
Jangan di jalanan.
Bu, Ibu ini gimana sih, Bu?
Aku udah bilang berapa kali.
Kalau aku lagi jalan sama temen-temen tuh nggak usah manggil-manggil deh.
Kamu kan anak ibu, masa ibu nggak boleh manggil kamu?
Ibu mau kasih makanan ini buat kamu.
Ibu dapat dari teman ibu.
Ini pasti makanan dari petugas pembersih jalan juga kan?
Enggak. Pasti kotor.
Bu, ibu tuh harus perhatiin makan aku.
Jangan sampai otak encer aku ini terkontaminasi.
Sama makanan kotor ini.
Ti, ini makanan bersih kok.
Ibu dapatnya dari toko roti.
Toko roti itu kasihan sama ibu.
Dia ngasih ibu dan teman-teman ibu makanan ini.
Ya ampun, Ibu.
Ini jadi makanan tuh.
Hasil dari belas kasihan gitu.
Bu, Ibu nggak malu apa?
Ibu nggak malu?
Mau aja ya dibelas kasihannya sama orang.
Buang aja, buang, buang, buang, buang. Aku nggak mau.
Ti, ibu nggak ngemis.
Ibu dikasih kok.
Udahlah, susah ngomong sama orang.
Ibu, dengar ya, dengar sekali lagi.
Besok jangan pernah panggil-panggil aku lagi.
Kalau aku lagi jalan sama teman-teman.
Ingat ya, anggap aja kita nggak pernah kenal.
Eh, lu anak kecil.
Gua kunci juga lo mulutnya.
Mau kue.
Enggak? Ibu bawain.
ini gua cengang
Pak, kalau bisa batuknya ditahan dikit, Pak.
Siti kan lagi belajar.
Kayaknya dia udah kurang tuh konsentrasinya gara-gara dengar batuknya Bapak.
Bapak udah coba tahan, Bu.
Tapi susah.
Pak, coba dikurangin sedikit batuknya.
Kalau dia nggak konsentrasi belajarnya, besok dia nggak bisa ngerjain ujian.
Terus kalau dia nggak bisa ngerjain ujian, nilainya jeblok.
Dia nggak dapat beasiswa lagi, Pak.
Dari mana kita bisa biayain sekolah dia?
Bapak mau coba dah.
Aduh, berisik banget sih.
Bisa nggak sih batuknya ditahan?
Siti pusing dengernya, udah tahu lagi belajar.
Siti, Bapak udah tahan-tahan gak kuat, Mak.
Ini Bapak gatal sekali.
Makanya jaga kesehatan, jangan hujan-hujanan panas-panasan.
Ntar kalau sakit kita-kita yang repot.
Nah, kerjaan Bapak kan memang panas-panasan.
Suruh siapa? Makanya kalau cari kerja itu yang kantoran.
Jangan di jalanan.
Udah hidup gak jelas, penghasilan gak jelas, mau apa lagi yang gak jelas?
Boleh bicara begitu sama Bapak.
Bapak ini kan yang biayain sekolah kamu.
Hah? Buat sekolah Siti.
Bu, aku ini sekolah nggak bayar.
Ibu tahu kan kalau aku pakai beasiswa, ah?
Udahlah, sekolah yang ngurusin semuanya.
Sekarang Bapak bayar yang mana? Coba Siti pengen tahu, Bapak bayar yang mana?
Masya Allah, Siti.
Jangan bicara begitu, Nak.
Kamu ini kan dibesarkan oleh bapak dan ibu.
Siapa yang suruh besarin aku, ah?
Kalau tahu hidup bakal miskin kayak gini, aku nggak minta dilahirin sama bapak sama ibu. Tahu?
Bapak mau istirahat dulu.
Susah banget sih ngubungin lo.
Iya, kita kan mau nyari rumah lo.
Tapi kan lo gak pernah ngasih tahu alamatnya.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Nggak usah ke rumah gue deh.
Lagian juga gak enak sama tante gue.
Ya lo kan tahu, malum lah numpang gitu.
Makanya beli handphone dong, biar gampang nyarinya.
Tenang aja, nyokap bokap gue kan lagi di Singapura.
Ntar juga Pia datang kok sendiri.
aduh ini udah gila

gak ada apa apa ini udah gila
gak ada apa apa ini udah gila
gak ada apa apa ini udah gila

Wah.
Lumayan buat beli handphone.
Ngapain kamu di situ?
Loh, kakak ngapain di sini? Buka lemari ibu ya?
Eh, orang aku cuma ngaca juga.
Kok ngaca di kamar ibu sih?
Emang di kamar kakak nggak ada kacanya apa?
Udah tuh gue cuma mau ngaca.
Ada apa, Bu?
Rumah kita kemalingan, Nur. Kalung ibu yang ada di dalam lemari nggak ada.
Masa sih ada maling di rumah ini?
Ibu udah periksa belum lemari?
Siapa tahu keselip.
Ibu udah cari, tapi nggak ada.
Padahal kalung itu adalah harta kita satu-satunya.
Untuk kalian kalau mau melanjutkan sekolah nanti.
Ya ampun, Bu.
Ibu juga nggak ngerti.
Yo, yo, yo, yo.
Iya dah, besok jadi ya.
Itu handphone baru kamu, Ti?
Dari mana Siti bisa beli?
Buat makan aja susah.
Untung punya teman pada kaya.
tidak ada yang mau beli
Kamu tahu nggak kalung ibu yang ada di dalam lemari?
Kalung di lemari.
Siti ngerti. Pasti ibu nuduh kalau Siti yang nyuri kan? Hah?
Terus ibu mikir.
Kalau kalung itu dijual, dibeliin HP ini, iya?
Enak banget ya nuduh orang.
Bu, dengar ya. Siti itu bukan pencuri.
Ti, ibu gak maksud begitu.
Ibu tahu kan kalau fitnah itu dosa?
Tahu nggak artinya dosa?
Aduh, jangan sekarang dong.
Jangan, jangan. Lo tau sendiri kan.
Orang tua gue tuh orang tua sibuk.
Gue juga gak ngerti kenapa.
Bonjo gue tuh gak ngizinin teman-teman gue datang ke sini, tau gak?
Yaudah deh, besok gue telepon lagi ya.
Kakak berbohong ya?
Itu tadi kakak bilang katanya bapak sama ibu orang sibuk dan sering keluar kota.
Dengar ya, kalau jadi orang itu jangan terlalu jujur.
Kakak juga kepaksa nutupin kemiskinan kita.
Supaya teman-teman kita itu nggak ngehina.
Dan tetap mau temenan sama kita.
Kalau mereka tahu kita miskin,
Udah gitu ibu bapak kita cuma tukang parkir sama tukang sapu jalan.
Lengkaplah sudah penderitaan kita.
Gak ada yang mau temenan sama kita.
Kenapa sih kamu mesti bohong, Ti?
Punya ibu tukang sapu jalan.
Dan punya bapak tukang parkir.
Bu, coba Ibu bayangin ya.
Ibu bayangin, anak ibu pinter, anak ibu cerdas.
Udah gitu bintang kelas, tapi ibu bapaknya nggak berpendidikan.
Udah gitu kerjanya kasar lagi.
Emang kenyataannya kayak gitu.
Bu, kalau ibu sama bapak sepintar aku,
Gak bakalan mungkin ibu sama bapak tuh kerja kasar seperti sekarang ini.
Kamu nggak boleh ngomong gitu sama orang tua kamu, Ti.
Biar bagaimanapun juga.
Bu, aku cerdas.
Aku pinter itu karena usaha aku sendiri.
bukan karena ibu sama bapak

tapi ibu sama bapak itu cerdas
aku pinter itu karena aku sama bapak itu

aku pinter itu karena aku sama bapak itu